Yang saya khawatir kalau besok memang daya beli masyarakat yang kemudian turun.
Nah, di sini persoalannya tentu kita harus berpikir lagi seperti apa harus menghimbau masyarakat.
Karena tentu saja Idul Kurban yang 1,7 juta yang kita siapkan itu semua ada di rakyat.
Bukan milik pemerintah. Oleh karena itu ini juga bukan pekerjaan ringan.
Kalau dia naik secara normal sampai batas tertentu, kami nggak ikut.
Biarkanlah rakyat juga bisa menerima positifnya peternak kita dengan harus hidup juga.
Dan biasanya momen-momen seperti inilah mereka juga mendapatkan.
Tetapi ada batasnya, ada range.
Yang kita katakan ini masih normatif atau tidak.
Dan kalau toh harus ada intervensi, ini membutuhkan pembicaraan yang juga panjang.